Informasi pertama di CNN Indonesia Update datang dari Jepang.
Petinju profesional Amerika Serikat Floyd Mayweather Jr.
Mengonfirmasi rencana bertanding melawan atlet kickboxer Jepang Tenshin Nasukawa.
Yang akan digelar di Tokyo, Jepang.
Melalui konferensi pers yang digelar di Tokyo,
Senin waktu setempat.
Petinju 41 tahun yang belum pernah kalah ini akan berlaga di kompetisi MMA.
Yang bertajuk Reason 14.
Lawan Mayweather, Tenshin Nasukawa yang masih berusia 20 tahun.
Telah bertanding di kompetisi MMA sebanyak 4 kali.
Dan memenangkan seluruh pertandingan tersebut.
Laga dua petarung ini beda disiplin.
Dan akan digelar di Saitama Super Arena, Tokyo pada 31 Desember mendatang.
Mayweather mengatakan keputusan untuk bertarung di Jepang.
Adalah untuk memperluas pengalaman bertarung internasionalnya.
Yang belum pernah bertarung di luar Amerika Serikat.
Melakukan pertemuan bilateral dengan pemimpin Korea Utara Kim Jong-un.
Kedua negara sepakat untuk menjalin kerjasama.
Di bidang pariwisata, pendidikan, dan kesehatan.
Pada Minggu waktu setempat.
Disambut langsung oleh pemimpin.
Korea Utara Kim Jong-un.
Ribuan warga Korea Utara berdiri di jalan-jalan.
Untuk menyambut iring-iringan mobil kedua pemimpin negara ini.
Kim Jong Un mengungkapkan rasa terima kasihnya.
Atas dukungan pemerintah dan rakyat Kuba.
Yang telah memberikan dukungan kepada Korea Utara.
Dalam membangun hubungan dengan dunia internasional.
Dan perdamaian di Semenanjung Korea.
Presiden Kuba direncanakan meninggalkan Pyongyang pada Selasa.
Dan selanjutnya ia akan mengunjungi Tiongkok, Vietnam, dan juga Laos. Informasi.
Selanjutnya, Otoritas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Italia.
Merilis rekaman video yang memperlihatkan kerusakan lingkungan.
Akibat terjangan badai dan hujan lebat di Italia pada Minggu waktu setempat.
Rekaman video ini menunjukkan ribuan pohon di wilayah pegunungan Alpen.
Yang tidak jauh dari kota Belluno, sekitar 100 km bagian utara kota Venezia.
Hutan pinus dan cemara merah yang sudah ada sejak berabad-abad lalu.
Rusak akibat seretan badai.
Dengan kecepatan angin mencapai 190 km per jam.
Dikutip dari Reuters, cuaca buruk dan badai di Italia.
Telah menelan korban jiwa sebanyak 15 orang.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan kembali sesaat lagi.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih, sampai jumpa.